Gempa dengan magnitudo 7,4.
Mengguncang Papua Senin dini hari.
Sejumlah bangunan di Kabupaten Boven Digoel.
Mengalami kerusakan dan hingga
Senin sore belum ada laporan mengenai.
Sebagian wilayah Papua diguncang gempa.
Dengan magnitudo 7,4 pada Senin dini hari.
Di Kabupaten Bovendigul,
Gempa mengakibatkan sejumlah
Bangunan rusak. Berdasarkan laporan.
Sementara, bangunan yang rusak antara lain.
Masjid, pos TNI, gedung sekolah dasar,
Kantor distrik, dan sebuah rumah warga.
Bangunan tersebut tersebar di distrik.
Arimob, Mindiptana, dan Kombut.
Yang berbatasan dengan Papua Nugini.
Gempa yang memang cukup dahsyat.
Dan ini sangat berdampak.
Khususnya fasilitas kami.
Yang ada di distrik. Contohnya.
Kantor dan balai kami, kantor kami.
Di kantor distrik Harimau ini ada terjadi ya.
Bangunan yang sudah lama.
Ada yang rontok.
Terus dinding-dinding dari kantor kami.
Semua sudah pada retak.
Selain itu, guncangan terasa hingga
Beberapa kabupaten lain yang berbatasan langsung.
Dengan Papua Nugini di antaranya.
Kabupaten Pegunungan Bintang, Merauke,
Yahukimo, Jayawijaya, dan Kota Jayapura.
Midip tanah dekat.
Ada beberapa bangunan yang
Kekuatan 7,4 skala Richter.
Gempa yang berpusat di daratan 200.

Tenggara Bovendigul di kedalaman 96 km ini.
Dinyatakan tidak berpotensi tsunami.
Badan Penanggulangan Bencana.
Daerah Provinsi Papua.
Kesulitan memperbarui informasi.
Karena di Kabupaten Bovendigul belum dibentuk.
Badan Penanggulangan Bencana.
Hingga Senin sore, belum dilaporkan ada laporan.
Tentang korban jiwa.
Albert Matatula, Jayapura.